Aibtu Fitriawati, anggota Polsek Kejayan, Pasuruan, Jawa Timur,
Sang polwan dengan anak satu ini bahkan semakin menjerit.
Ketika dokter menggodanya dengan mencubit lengan sang polwan.
Aibtu Fitria akhirnya berhasil divaksin.
Sejak kecil, polisi wanita ini mengaku takut jarum suntik.
Dirinya bahkan tidak bisa tidur membayangkan jarum suntik mendarat di lengan kirinya.
Aku memang takut suntik ya dari kecil.
Terus kemarin itu kan ada di grup Polsek.
Mama saya kan didaftar vaksin.
Nah, itu saya udah gemeteran.
Terus udah nyampe puskesmas.
Kok tambah gemeter saya.
Akhirnya waktu pas.
saya disuntik ya udah saya minta pegangin
Suntik, ya udah saya minta pegangin, saya histeris, ternyata memang nggak sakit.
Di Polsek Kejayan ada 22 personil yang mendapat suntik vaksin Sinovac.
Vaksinasi kedua akan dijalani sang polwan 2 pekan mendatang.
Irsyap Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.